Pemerintah menargetkan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung atau KCJB dapat beroperasi pada pertengahan tahun depan.
Sementara itu, Direktur Utama PT KAI, Dwiana Slamet Riyadi mengatakan tiket untuk KCJB dibanderol dengan harga Rp125.000 hingga Rp250.000.
Jumlah kereta yang beroperasi per hari mencapai 68 kereta.
Kereta api cepat Jakarta-Bandung ini nantinya akan dioperasikan dengan frekuensi KA per hari 68 KA.
Kemudian jam operasi kita pagi, karena pagi itu jam peak.
Yang kita harapkan jam 5.30.
Kemudian kita jam operasi sampai jam 22.
Untuk tarif tadi kita sudah sampaikan 3 tahun pertama 250.000.
Untuk tarif terjauh, tarif terdekat 125.000 selama 3 tahun.
Untuk berikutnya strateginya memang sementara ini masih kembali ke studi dari demand forecast polar.
Berdasarkan willingness to pay bahwa memang dengan tarif terjauh 350 dan tarif terendah 150.000.
Kapasitas per kereta itu 601 penumpang.
Sementara itu, Kementerian BUMN mengungkapkan proyek KCJB mengalami pembengkakan biaya sebesar 1,4 miliar dolar atau lebih dari 21 triliun rupiah.
Porsi awal seperti kita sampaikan di awal di rapat RDP pertama.
Dari cost overrun, di mana ini sudah ada SRC 12 dengan nilai 3,2 triliun.
Yang saat ini sedang negosiasi untuk struktur penjaminan dari Kementerian Keuangan.
Dalam rapat ini, Komisi 6 DPR juga menyetujui penyertaan modal negara atau PMN sebesar 3,2 triliun rupiah untuk PT KAI.
Dana tersebut berasal dari cadangan investasi APBN.